Sekarang saya punya menu, di sini ada daging kambing dan juga di sini ada selai kacang.
Nah, di sini saya akan bikin sate. Jadi di sini saya bikin lamb satay.
Kok beda? Biasanya kan sate ditusuk, itu gaya orang Asia, Indonesia, Thailand, dan Malaysia gaya seperti itu.
Tapi kalau lamb satay, kalau mereka yang ada di Amerika atau Australia ataupun Western,
Mereka menggunakan peanut butter di sini ya. Di sini ada peanut butter, selai kacang yang crunchy banget, saya sudah siapin.
Langsung aja panasin wajan, kasih sedikit olive oil di sini. Daging kambing ini saya akan potong-potong.
Kenapa sih kok satenya beda? Karena kalau di Western mereka itu tidak mengenal dengan bumbu kacang yang biasa kita pakai.
Karena di sana susah untuk dapetin kacang tanah ataupun yang lain-lain.
Cara prosesnya pun beda. Jadi mereka lebih simple, mau cepet.
Nah, mereka menggunakan selai kacang yang instan yang biasa dipakai untuk makan roti.
Tinggal kita campur dengan ada santan nih, saya gunakan santan juga di sini.
Kita potong dadu seperti ini ya.
Kita kasihin sedikit garam.
Lada selalu nih ya di seasoning di awalnya seperti ini.
Baru kita sir.
Sambil nunggu daging kambingnya udah terlihat brown color seperti ini dan juga udah coklat-coklatan.
Kita siapin di sini bawang bombay untuk ditumis lagi.
Di sini satenya akan terlihat seperti beef stew ya, atau juga semur.
Karena tidak ada yang ditusuk-tusuk, semuanya digabung di mangkok dan dengan bumbu kacangnya.
Tinggal kita iris tipis-tipis saja. Tetap dengan bawang bombay.
Dengan bawang putih ya.
Kita pakai bawang putih juga.
Walah. Warnanya kecoklat-coklatan tuh.
Bawang putih cukup dihancurin aja.
Nice. Terus kita halusin seperti ini.
Sate tanpa menggunakan bumbu kacang seperti orang Indonesia.
Malah kalau di Australia terkadang menggunakan krim.
Bisa dicampur dengan green.
Kita halusin seperti ini aja, bawang putih, dagingnya kita lihat.
Tinggal kita taruh di sini.
Ini jangan dicuci ya.
Karena kalau di Western mereka tidak makan cabai yang pedas.
Hanya bagian dagingnya saja yang tidak yang dimakan.
Bijinya dibuang seperti ini karena bijinya bikin pedes.
Tinggal kita iris.
Kenapa saya nggak bersihin?
Jadi sisa-sisa dari daging kambing.
Habis itu ada minyaknya, ada kaldunya.
Nyatu jadi satu semua di sini.
Habis itu kita tumis dengan bawang putih dan bawang bombay.
Rasanya dapat banget karakternya ya. Tinggal kita masukin seperti ini. Semua.
kita masukkan seperti ini
Tapi juga di sini bau aroma daging kambingnya.
Tapi tidak bau yang menyengat ya.
Beda, ini karena saya menggunakan daging kambing yang muda.
Dan kualitasnya pun beda.
Sangat empuk sekali.
Saya masukin jinten.
Kasih berapa? 2 jumput ketumbar.
Saya kasih jahe di sini.
Ini bumbunya sudah menyatu di sini.
Sekarang tinggal kita.
Masukin air ya.
Baru kita masukin di sini santan.
Jadi kita bikin basicnya dulu.
Kita bikin base-nya dulu.
Base-nya dengan warna yang coklat seperti ini.
Sebelum kita masukin santannya, pasti ini juga udah masuk ya.
Peanut butter ini yang paling penting nih.
Peanut butter selainya.
Wah, ini kok ada bumbu masak.
Dan juga selai bisa masak bareng.
Tapi karena emang ini cocok sekali.
Dan udah apa namanya?
Udah pasangannya peanut butter.
Dan juga rempah-rempahnya.
Sebenarnya kayak jinten, jahe dan lain-lain ya.
Enak banget.
Karena saya tidak mau terlihat berair.
Saya inginkan terlihat.
Kental.
Tapi rasa peanut butternya kuat banget.
Strong sekali di sini.
Harusnya seperti itu.
Bukannya cuma rasa air dan bumbu masak aja ya.
Tapi harus ada rasa peanut butter di awal.
Baru dibalut dengan rasa rempah-rempah yang terakhir.
Nah, ini yang saya mau.
Udah mulai kental seperti ini.
Emang bentuknya harusnya seperti ini.
Bumbu sate ya.
Baru kita masukin di sini.
Warnanya bagus banget.
Lembut banget warnanya.
Terus warnanya tuh kayak shiny.
Berminyak dari santannya sendiri.
Nah, ini yang saya mau tuh.
Baru masuk semuanya.
Warnanya udah pas.
Warnanya soft banget seperti ini.
Oke, terus di sini ada rasa pekatnya.
Pekat banget ya yang saya lihat.
Ya, inilah bumbunya seperti ini.
Tinggal kita taruh aja di sini.
Tinggal kita hias dengan daun bawang aja.
Untuk menu sahur.